Siapa itu, Dan?
Selamat malam, Pak. Ya.
Apa Bapak benar yang namanya Pak Firman?
Ayah dari saudari Aida.
Ada apa, Pak ya?
Apa bapak-bapak sudah menemukan Aida?
Mudah-mudahan gak ada orang lain yang memergoki aku.
Tapi aku harus bertemu dengan Pak Firman.
Untuk ngabarin soal.
Ngapain dokter di sini?
Saya punya firasat kamu pasti datang ke sini, Aksan.
Kamu bilang sama saya terus saya patahkan leher kamu.
Kamu dengar saya, kamu dengar saya.
Di mana Aida kembalikan sama saya.
Ibu sengaja membuat cerita seolah-olah Aida kabur dari mobil tahanan.
Supaya hukumannya tambah berat, kan?
anlat ya semua
Bentar, Pak ya.
jika ini sudah akhir

aida tidak ada tanggung jawab
Dokter Panji.

bahkan ada ryugosdat dendut
ada memuji aida supaya aida

aida mau angkat lari
Karena saya
Firasat bajingan ini akan kembali ke rumah ini, Pak. Dan ini orang yang kemungkinan besar.
Menculik Aida. Dia orangnya. Bajingan kamu. Apa betul itu Aksan? Ayo jawab. Jawab. Jawab. Tenang, tenang. Tenang dulu. Kalian bisa nggak
Diam dulu. Jangan ribut kayak gini. Dengerin penjelasan saya dulu. Memang betul. Betul Aida.
Sama saya yang bawa Aida pergi. Kamu orangnya. Dok, dok, saya belum selesai bicara. Dengerin.

Kalian dengerin penjelasan saya dulu, kalian dengerin.
Kalau gara-gara kalian ribut, Aida ditangkap.
Pak, Aksan benar, Pak.
Lagi pula di depan ada polisi.
Kamu dengar nggak suara bisik dalam sana?
Sepertinya ada yang mencurigakan.
Kayaknya di dalam ada yang mencurigakan.
Pak Firman, ada apa ribut-ribut?
Enggak, Pak. Tadi Pak Firmannya lagi nyari tikus.
Terus jadi berantakan kayak gini.
Maaf, saya nggak tahu kalau Bapak datang ke sini.
Kita bicara di ruang tamu, Pak.
Mari, Pak. Saya akan serahkan. Ya.
Pak Ridwan, jadi bagaimana kita seharusnya menyikapi persidangan ini, Pak?
Maksud saya apabila Aida tertangkap dan terbukti.
Kalau dia bersalah mencelakai Oma.
Hukuman seberat apa yang bakal menimpa dia, Pak?
Ya, mungkin bisa 25 tahun atau
Atau bahkan seumur hidup.
Ya, karena Aida sudah mencelakakan Ibu Laras.
Sampai dia kejiwaannya kritis di rumah sakit.
Dan ini berarti kriminal murni.
Belum lagi mungkin dengan motif karena sakit hatinya Aida.
Disuruh membayar hutang rumah sakit.
Ini berarti kejahatan yang direncanakan.
Apalagi dengan kaburnya Aida, berarti dia tidak punya.

Pak Riza, kebetulan sudah malam.
Bagaimana kalau kita lanjutkan pembahasan ini besok pagi saja?
Iya, nggak apa-apa, Pak.
Maaf juga saya udah menyita waktu Bapak.
Tidak apa-apa. Selamat malam.
Boleh Tante bicara sebentar sama kamu?
Boleh, mengenai apa?
Saya akan cabut tuntutan saya.
Dan ini adalah.
Ya, begitulah ceritanya, Za.
Tante bisa keluar dari penjara atas bantuan Aida.
Yang telah membujuk ayahnya untuk mencabut tuntutannya terhadap tante.
Tadi maaf, Tante mendengar pembicaraan.
Kamu dengan pengacara.
Kamu kelihatannya khawatir sekali tentang Aida.
Katanya kamu jatuh cinta ya sama Aida.
Enggak, Tante, saya sama sekali nggak punya perasaan apa-apa sama Aida.
Enggak, tadi tuh saya cuman.
Saya cuma memikirkan tentang persidangan Aida.
Selebihnya nggak ada.
saya enggak pernah mencabut aida
tentu saja enggak ada

Kalau iya juga nggak apa-apa, Zah.
Tante malah lebih setuju kamu menyukai Aida.
Bukannya Tante tidak menyukai kamu dengan Indira.
Indira anak tante.
Tapi semenjak waktu itu.
Sikap Indira sangat berubah.
Tante mau minta tolong lagi sama kamu. Boleh kan?
Kamu menyelidiki lagi apakah betul itu Indira atau Nafa.
Tante takut kalau-kalau oma kamu itu celaka.

Aksan! Kok aku ditinggalin sih?
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.